Pembatalan dilakukan setelah permohonan dari komunitas pasien cuci darah.
Mengajukan permohonan uji materi kepada MA beberapa waktu lalu yang dikabulkan pihak MA.
Kepala Biro Hukum dan Humas MA Abdullah menyebut.
Pasal 34 ayat 1 dan 2 Perpres nomor 75 tahun 2019.
Tentang perubahan atas Perpres nomor 82 tahun 2008.
Tentang jaminan kesehatan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Selain itu, pasal ini dianggap bertentangan dengan pasal lain. Nazawi. Iya.
Yaitu Rp25.500 untuk kelas 3, Rp51.000 untuk kelas 2, dan Rp80.000 untuk kelas 1.
Permohonan hak uji material nomor 7 P garing hum garing 2.
Mahkamah Agung telah memutus sebagai berikut.
Yang amarnya menyatakan bahwa menerima dan mengabulkan sebagian permohonan komunitas pasien cuci darah.
Dengan adanya putusan hak uji material ini, karena ketentuannya dibatalkan, maka kembali pada ketentuan yang lama.
Sementara itu menanggapi putusan tersebut, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan
Akan mereview kembali kondisi keuangan BPJS Kesehatan.
Sri Mulyani juga akan menghitung dampak putusan itu.
Mengingat kondisi keuangan BPJS Kesehatan masih negatif.
Sekitar 13 triliun rupiah hingga akhir.
dan seperti saya sampaikan sampai dengan akhir desember kondisi keuangan bpjs
Kesehatan akan bisa sustain dari sisi keinginan untuk memberikan jasa kesehatan kepada masyarakat secara luas, namun dari sisi keuangan mereka memiliki, karena sampai dengan seperti saya sampaikan, sampai dengan akhir Desember kondisi keuangan BPJS meskipun sudah saya tambahkan 15 triliun, dia masih negatif.
Sebelumnya, kenaikan iuran BPJS Kesehatan diberlakukan pemerintah mulai 1 Januari 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.